Laura, kamu kenapa?
Kulit aku gatel banget, gimana nih?
Laura.
Laura, kamu nggak apa-apa kan?
Kok Laura datang bawa rombongan?
Sama tante aku nggak boleh aku sendiri malam-malam. Iya, kalau Opi nggak apa-apa. Terus keruk sampah ini ngapain dibawa?
Ya kan kasihan Opi kan.
Masa aku ajak dinner, tapi dia nggak ada yang temenin.
Nanti kasian dia bosen liat kita having fun gitu loh.
Oh, itu bunganya buat aku kan?
Maaf Laura, aku nggak sengaja.
Kamu gak apa-apa? Kamu gak apa-apa?
Sakit tahu.
Ini buat kamu.
Yuk duduk. Oke.
taruh di bawah dulu ya
Anyways, aku lapar, aku mau pesen.
Waitress, tolong ya, aku pesen makanan yang paling mahal di sini.
Oke, terus mau ini.
Terus yang gambar ini aku mau juga.
Pokoknya semua yang di sebelah sini aku juga mau.
Ada lagi yang lainnya, Mbak?
Pom Pom, Opi, mau sesuatu nggak?
Kalian pesen sendiri aja ya.
Saya Mbak, saya pesan sapi lada hitam, nasi goreng, ikan kakap, minumnya orange juice.
Parah nih keruk sampah. Makan apa ngamuk?
Kalau Mas Sam pesen apa?
Pesan bubur ayam sama air putih. Eh, Mbak, tapi jangan yang mentah air putihnya ya.
What? Beneran? Emang kenyang kayak gitu aja?
Oh enggak, soalnya tadi sebelum pergi aku diajak dinner dulu sama papi. Jadi aku udah kenyang.
Baik, tunggu sebentar ya.
Eh, mbak, mbak, mbak, mbak.
Sorry, tunggu dulu.
Jangan ada udangnya ya, soalnya aku alergi.
Oh ya, tunggu sebentar ya, Mbak ya.
Laura alergi sama udang.
Ini kayaknya makanannya enak banget nih.
Ya, si keruk sampah paling banyak makannya.
Kok belum datang ya pesanan aku?
Makanan mahal kali ya.
Aduh, jatuh lagi.
Biar gue ambil yang baru aja.
Banget sih ya.
Kayaknya sepatuku ada yang gigit.
Laura, kamu kenapa?
Kok gatel banget sih?
Nih? Jangan keluar.
Kenapa?
Laura, kamu gak apa-apa kan?
Aduh, biasanya aku kayak gini.
Kalau habis makan udang.
Kayaknya tadi makanan aku ada udangnya.
Pokoknya aku sekarang mau pulang.
Aku gak mau makan lagi.
Kok merah-merah gitu?
Kenapa lah muka lu, lah?
Kayak buat bengkak kayak gitu.
Pokoknya mau pulang.
Sebenarnya aku gak mau cari makan malam aja kayak gini.
Tapi gimana dong?
Kan makanannya nggak bisa tinggal di sini semua.
Jadi mendingan aku pulang sama Opi.
Kamu makan malam sama pom-pom aja ya.
Yes, akhirnya Lucky bisa ngeliat Laura dengan wajah jeleknya kayak gini.
Piu gatel yuk.
Apes banget tau gak gue.
Ada angin apa nih?
Ini orang tumben banget baik sama gue.
Sorry ya, gue gak mau pergi sama orang kere.
What's scary? Apaan sih itu?
Siapa yang kere, enak aja.
Buktinya kemarin gue kasih tantangan ke lo.
Tapi sampai saat sekarang lo belum bisa tuh buktiinnya.
Gimana caranya gue mau percaya?
Lu kasih tau gue aja.
Apa yang harus gue lakuin untuk ngebuktiin kalau gue tuh kaya?
Jangan sok bule deh lo.
Ngapain sih ngeladenin dia?
Udah deh, mending kita pergi aja yuk.
Enggak, gue gak mau.
Pokoknya sekarang lo kasih tau gue.
Apa yang harus gue lakuin untuk buktiin kalau gue tuh kaya?
Aduh.
Aduh, kena kepala lagi.
Wir. Kalau terkilir ke panti.
Pijit. Eh, bukannya bokap lu